Taman Nasional merupakan suatu kawasan pelestarian alam yang dikelola dengan sistem zonasi.
Dan dimanfaatkan secara terbatas untuk penelitian, budidaya, dan pariwisata.
Menjadi sebuah keniscayaan bahwa pengelolaannya tidak hanya merupakan tanggung jawab pemangku Taman Nasional semata.
Taman Nasional Wakatobi yang terletak di Provinsi Sulawesi Tenggara memiliki peran ganda.
Taman nasional seluas 1,39 juta hektar ini juga ditetapkan sebagai wilayah pemerintah Kabupaten Wakatobi sejak tahun 2000.
Dari data Badan Pusat Statistik, dalam 4 tahun terakhir tercatat
Rata-rata jumlah wisatawan yang berkunjung ke Wakatobi mencapai lebih dari 23.000 orang per tahun.
Salah satu tujuan wisatawan adalah pesona terumbu karang.
Sebuah organisasi peneliti bidang keanekaragaman hayati dan konservasi, Operation Wallacea, mencatat.
Wakatobi memiliki hampir 90% jenis karang yang ada.
Di seluruh dunia.
Dibutuhkan kolaborasi terintegrasi antara pemerintah daerah dengan Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Selaku pengelola Taman Nasional Wakatobi dalam menjaga kawasan konservasi.
Pembuatan hingga penerapan regulasi dilakukan pihak-pihak terkait.
Sembari mempertimbangkan keberlanjutan ekosistem dan ekonomi masyarakat di Kabupaten Wakatobi.

Aku
kita harus memilih tanghan yang di stealing k korupan saya

Insight with Desi Anwar kali ini dari Kabupaten Wakatobi di Sulawesi Tenggara.
Kabupaten Wakatobi ini memiliki 4 pulau besar.
Yang pertama adalah wangi-wangi.
Kita sekarang berada di Pulau Wangi-Wangi.
Dan kemudian K-nya Kaledupa, To Tomian, dan B Binongko.
Nah, sebenarnya kepulauan ini memiliki kalau tidak salah sekitar 125 pulau.
Di mana 11 di antaranya itu ada penduduknya.
Tapi yang unik ya mengenai daerah ini, kawasan ini juga merupakan kawasan taman nasional.
Nah, ini artinya daerah ini harus diproteksi dan dikonservasi.
Berarti dalam memanagenya, mengelolanya harus ya dengan pemahaman konservasi.
Nah, untuk lebih tahu ya cara-cara untuk memastikan bahwa program konservasi.
Jalan, tapi juga penduduk dan masyarakatnya juga sejahtera.
Kita sudah ditemani oleh dua narasumber kita, yaitu Bu Erna Rosdiana dari Direktur Penyedia Persiapan ya Kawasan Perhutanan Sosial.
Di bawah Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan dan juga ini pemimpin ya daerah ini, Bupati Wakatobi Pak Arhawi.
Luar biasa. Kita interviewnya serasa di surga ya.
Ya.
Betul ya Bu Erna ya, kita bagi yang datang ke sini ini sebenarnya terasa serasa kita lagi liburan.
Pak Arhawi, Anda sebagai bupati di sini baru periode pertama ya.
baru periode pertama
Tapi katanya sudah cukup lama mendampingi bupati sebelumnya.
Jadi sudah paham sekali mengenai daerah ini.
Beruntung memiliki ya kawasan yang luar biasa bagusnya.
Tapi tentu saja semuanya itu harus dalam pemahaman ini sebuah daerah yang unik.
Dan kekayaan bagi kita semua.
Ini bagaimana Pak Arhawi dari segi strategi memanage supaya daerah ini tetap ya dilindungi sebagaimana mestinya sebuah taman nasional?
Ya. Jadi sebelumnya begini.
Saya ingin menyampaikan bahwa Kabupaten Wakatobi ini baru menjadi daerah otonom itu di 2000.
Kemudian Taman Nasional ini sebelum daerah ini menjadi daerah otonom.
Sudah ditetapkan oleh Kementerian KLHK menjadi kawasan Taman Nasional.
Sehingga arah kebijakan pembangunan kita sebetulnya harus menyesuaikan dengan apa yang ditetapkan oleh Kementerian KLHK tentang daerah taman nasional.
Sehingga arah kebijakan pembangunannya sebetulnya kita juga tetap mendukung apa yang telah ditetapkan oleh Kementerian KLHK.
Dari bupati sebelumnya sebetulnya daerah kita sudah sangat gencar ya untuk selalu memberikan edukasi terhadap masyarakat kita terhadap pentingnya semua kawasan taman nasional ini untuk harus kita jaga bersama.
Nah, cara cara sosialisasinya itu bagaimana selama ini yang dilakukan Pak Arhawi?
Cara komunikasinya dan karena di sini juga penduduknya sangat bergantung ya.
Kepada alam sebagai sumber mata pencariannya.
Memang penting sebetulnya daerah taman nasional yang di dalamnya ada masyarakat yang rata-rata penghasilannya adalah nelayan.
Dan kalau mereka tidak kita arahkan untuk bagaimana pentingnya ini sebuah kawasan dan harus terjaga.
Maka bisa saja daerah ini akan kehilangan potensi.
Kita tahu bahwa Kabupaten Wakatobi ini memiliki 750 dari 850 spesies ikan yang ada di dunia.
Dan ini 750 ini ada di Kabupaten Wakatobi.
Nah, jika masyarakat kita tidak kita arahkan untuk harus menjaga dan melestarikan terhadap potensi ikan yang kita miliki ini.
Maka sebetulnya daerah ini tidak memiliki kekuatan apa-apa.
Sehingga arah kebijakan pembangunan yang kita
Dorong mulai dari daerah ini pertama menjadi daerah otonom sampai hari ini tetap menjadi perhatian.
Walaupun daerah ini sebetulnya sudah ditetapkan oleh pemerintah pusat menjadi 10 top destinasi pariwisata prioritas nasional.
Tetapi di dalamnya kita selalu konsisten untuk menjaga kelangsungan.
Kalau tanpa partisipasi masyarakat atau penduduknya tidak mungkin.
Ini semua bisa terlaksana dengan baik, Bu.
Nah, ini kan sekarang sudah merupakan bagian dari SK Kementerian ya.
Bahwa ini merupakan daerah kemitraan konservasi.
Nah, di sini juga ada dua lah istilahnya lembaga yang berwenang.
Tentu saja dari pemerintah daerahnya, tapi juga dari pemerintah pusatnya.
Nah, berarti kan ada tugas tanggung jawab masing-masing. Mungkin bisa diceritakan sedikit.
Dan bagaimana kolaborasi yang ideal ya antara dua pihak ini.
Milik seluruh bangsa Indonesia.
Bahkan kalau Wakatobi mungkin seluruh dunia.
Oleh karena itu sebetulnya ini adalah kekayaan yang mesti kita jaga bersama-sama ya.
Baik itu pemerintah pusat maupun daerah.
Nah, memang sebagai taman nasional, sebagai aset nasional.
Tapi keberadaannya ada di daerah.
Kan gitu ya.
Nah, di sini ada pemerintah daerah tentu mempunyai hubungan langsung dalam melakukan pengelolaan di tingkat lapangannya.
Nah, di sinilah maka kita memang harus ada terobosan-terobosan ya.
Kaitannya dengan bagaimana kolaborasi, Pak.
Kolaborasi antara KLHK dengan pemerintah daerah setempat.
Terutama di kabupaten ini Wakatobi.
Untuk urusan kawasannya secara nasional kita ikut jaga.
Di sini ada Balai Taman Nasional, ada aparat.
Tapi memang tidak cukup kalau kita hanya mengerjakannya sendiri KLHK.
Oleh karena itu dukungan dari pemerintah daerah, terutama masyarakat yang ada di sekitar itu, itulah yang sangat dibutuhkan.
Oleh karena itulah konsep kemitraan konservasi ini dibangun.
Terutama adalah bagaimana KLHK memberikan akses legal kepada masyarakat yang ada di kabupaten ini untuk bisa mengelola manfaat dari Taman Nasional.
Nah, ketika mereka sudah mendapatkan manfaatnya, tentu mereka juga merasa bahwa kawasan ini adalah penting bagi mereka.
Nah, ini kolaborasi inilah yang akan kita, yang bahkan sudah dibangun.
so far sudah berjalan dengan baik
Sudah berjalan dengan baik di Wakatobi ini.
Dan tanpa ada tanggung jawab yang tumpang tindih atau sehingga nanti membuat bingung atau.
Saya kira tidak, Mbak Desi, karena di sini sebetulnya kewenangan sudah.
Sebetulnya walaupun kewenangan pusat sudah diberikan.
Hak kelola kepada masyarakat dan masyarakat ini bisa dibina oleh pemerintah daerah untuk meningkatkan kapasitasnya dengan dukungan-dukungan dari sektor-sektor terkait, Bapak.
Jadi usulan-usulan untuk program-program dari sektor pariwisata, misalnya sektor dari UKM, koperasi UKM itu bisa termasuk dari Kementerian Desa.
Itu bisa memberdayakan masyarakat ini melalui Pak Bupati.
Nah, Pak Bupati sendiri bagaimana menyambut ini status baru.
Ini kan berarti ada dari segi legalnya juga ada kepastian hukum dalam mengelola kawasan ini.
Tapi tentu saja semua harus dalam koridor ya konservasi.
Bagaimana, happy mengenai hal ini atau mungkin ada kira-kira yang ingin lebih baik lagi kolaborasinya?
Sejalan pada intinya pemikirannya.
Pertama sebetulnya kita ingin menumbuhkan kesadaran dari masyarakat kita.
Bahwa pemerintah daerah ini di dalam struktur pemerintahannya.
Mulai dari daerah, kecamatan, desa, dan kelurahan.
Kemudian khusus untuk pemerintah daerah dalam skala besar.
Ketika berkeinginan untuk membangun merekayasa beberapa kawasan dalam rangka untuk mendukung infrastruktur pariwisata.
Tentunya ini tidak terlepas dari koordinasi kita dengan.
KLHK.
Sehingga sebelum kita membangun.
Sebetulnya koordinasi itu tuntas.
Bahkan amdalnya untuk kita membangun sebuah kawasan ini harus tuntas dulu.
Bukan berarti kita disulitkan, tetapi paling tidak ada gambaran terhadap luas kawasan Taman Nasional ini.
Yang boleh kita membangun dengan kita tidak bisa membangun.
Nah, alhamdulillah selama ini hampir tidak ada kesulitan untuk itu.
Karena ternyata dari beberapa rencana pembangunan strategis.
Dalam rangka untuk mendukung pariwisata.
Itu tidak bertentangan dengan tempat-tempat atau kawasan yang menjadi proteksi taman nasional.
Untuk harus didorong dan dipelihara agar seperti terumbu karang, jenis ikan ini tetap terjaga dan terpelihara.
Ini menarik karena kan dari Taman Nasional kan juga ada dananya lah, anggarannya.
Pasti dari kabupaten kan juga ada anggarannya.
Tapi supaya tidak tumpang tindih penggunaannya dan apalagi sekarang ada dana desa.
Ini kira kira bagaimana pembagiannya Pak Bupati?
Pos-posnya yang diutamakan untuk membangun wilayah ini.
Bagi yang belum paham ya, ini kan banyak.
Ada empat pulau besar itu dan banyak pulau-pulau kecil.
Dan jumlah penduduknya juga hampir sekitar 1 juta.
Jadi kan cukup banyak lah istilahnya dan semua kan harus bisa hidup dan memiliki sumber ekonomi yang memadai.
Bisa ceritakan sedikit dari segi demografinya atau populasinya.
Ini kan ada pulau-pulau yang berbeda dengan suku, mungkin adat budaya yang berbeda.
Apa yang menarik dari semua ini, Pak?
Sebetulnya untuk masyarakat kita di Kabupaten Wakatobi ini memiliki kultur yang berbeda-beda walaupun ini hanya 4 pulau.
Tetapi hampir seluruh wilayah Kabupaten Wakatobi yang berada di Taman Nasional ini rata-rata adalah nelayan.
Sehingga seperti yang saya sampaikan tadi, memberikan edukasi terhadap masyarakat, khususnya masyarakat nelayan ini.
Akan pentingnya kita.
Menjaga dan kita melestarikan kawasan Taman Nasional ini yang bisa memberikan kontribusi nyata terhadap kesejahteraan masyarakat kita.
Maka ada kewajiban sebetulnya yang nyata di dalam pribadi kita untuk kita harus jaga dan kita lestarikan bersama.
Kemudian dari penyelenggaraan pemerintahan agar masyarakat ini bisa memberikan contoh dan teladan dari pemerintah.
Maka pemerintah daerah juga telah mengeluarkan peraturan bupati agar penggunaan sampah plastik ini harus dikurangi, harus dikurangi.
Itu musuh nomor satu sekarang.
Sehingga semua kegiatan-kegiatan pemerintahan ini tidak lagi kita menggunakan kemasan botol plastik.
Tetapi ini sudah kita robah dan ini sudah mulai berjalan sejak 2018 lalu.
Tapi tingkat kesejahteraan dari masyarakat di sini rata rata bagaimana dan apa kira kira yang masih harus diperbaiki?
Mungkin dari akses pendidikan, kesehatan, dan juga terhadap usaha, modal, dan lain sebagainya, Pak.
Jadi sebetulnya Pemda ini memiliki program yang namanya Wakatobi Bersinar.
Wakatobi Bersinar ini aspeknya adalah aspek pendidikan.
Aspek kesehatan dan aspek peningkatan ekonomi masyarakat ya.
Jadi khusus untuk bidang pendidikan.
Nah, masyarakat Kabupaten Wakatobi ini kemarin itu untuk pendidikan SD, SMP.
Itu kita sudah memberikan sekitar 2.000 lebih anak-anak Wakatobi ini untuk mendapatkan program ini dan membiayai mereka.
Membiayai mereka dalam bentuk beasiswa.
Apa?
Karena kami menyadari.
Bahwa pendidikan ini setelah dibebaskan masih ada anak anak kita yang putus sekolah.
Hanya karena tidak bisa membeli sepatu, tidak bisa membeli baju, dan tidak bisa membeli buku.
Sehingga ada program dari pemerintah yang harus kita turunkan.
Harapannya sebetulnya agar anak-anak Wakatobi ini tidak ada yang putus sekolah.
Dan saya dengar juga kalau dulu budayanya sering merantau ya.
Kalau anak muda merantau karena mungkin tidak ada pekerjaan di sini, tidak ada aktivitas.
Tapi karena sekarang ada yang namanya rumput laut yang dijadikan sebuah sumber ya ekonomi.
Ini berhasil ya untuk mengikat, menarik.
Untuk rumput laut ini sebetulnya hampir 51 ribu hektar ya.
Kawasan yang kita jadikan budidaya rumput laut ini.
Dan kemarin kita sudah melakukan panen raya.
Jadi masyarakat kita khususnya di Pulau Wangi-Wangi yang ada di Liaraya itu.
Itu sudah bisa memproduksi sekitar 200 ton lebih per bulan. 200 per bulan.
Demikian juga petani rumput laut kita yang ada di Kaledupa.
Mereka lebih semangat karena mereka telah memanen rumput laut ini dengan puluhan-puluhan ton atau ratusan ton itu tadi.
bu erna ini kan kalau kawasan taman nasional ini kan ada memanen rumput laut
Taman nasional ini kan ada memang tadi disebut zonasi peruntukannya lah istilahnya.
Dan dalam program skema kemitraan konservasi ini kan juga di situ sangat penting ya.
Agar masyarakatnya juga mendapat benefit.
Kalau misalnya dari segi pemanfaatan atau sumber ekonomi yang bisa ditumbuhkan dan dikembangkan.
Kira-kira ada blueprintnya, do's and don'ts-nya, misalnya dari, ya itu contohnya misalnya mengambil atau memanfaatkan kawasan.
Tapi juga menggaet mungkin membangun usaha, kira-kira apa yang idealnya untuk daerah ini?
Ya, seperti yang kita ketahui bahwa Taman Nasional itu dikelola dengan zonasi.
Tentu yang akan sangat memungkinkan untuk memberikan manfaat bagi masyarakat adalah di zona pemanfaatan dan pemanfaatan tradisional.
Nah, untuk pemanfaatan tradisional ini adalah untuk masyarakat sekitar.
Nah, blueprintnya adalah.
Sebetulnya produk lokal apa?
Itu yang dikembangkan pertama.
Kalau di sini kita melihat memang rumput laut menjadi produk unggulan ya Pak ya. Itu.
Itu sangat baik.
Kemudian di sini juga sebetulnya ada pariwisata.
Wisata alamnya, wisata bawah lautnya itu kan luar biasa. Luar biasa.
Nah, ini adalah potensi terbesar yang mungkin inilah tantangan kita, Pak. Iya, karena
Karena pariwisata juga bisa menimbulkan hal yang negatif, apalagi kalau sudah.
Harus siap dulu.
Tadi saya dengan Pak Bupati juga sempat berbicara tentang masalah SDM-nya.
Bagaimana masyarakat di sini, terutama anak-anak milenial mungkin harus belajar banyak diving ya.
Karena dia harus jago-jago diving supaya dia bisa berkiprah di dalam wisata laut ini.
Nah, ini yang kedua.
Jadi dari Taman Nasional itu.
Pariwisata, penelitian, pendidikan itu sangat dimungkinkan.
Dan kemudian ada komoditas-komoditas lokal yang memang bisa dikembangkan, itu sangat memungkinkan gitu.
Dan untuk perhutanan sosial ini Pak, untuk kemitraan konservasi, dana desa bisa masuk.
Dana desa bisa masuk, Mbak Desi?
Jadi pemerintah desa di sana bisa memasukkan di dalam RPJMDes-nya, Pak.
Dan kemudian dana desa itu masuk.
Nah, dengan dana desa itu harapannya bisa bikin homestay, Pak, di sana.
Kenapa tidak? Tapi masalahnya air nih kayaknya.
Ini menarik karena kan dari Taman Nasional kan juga ada dananya lah, anggarannya.
Pasti dari kabupaten kan juga ada anggarannya.
Tapi supaya tidak tumpang tindih penggunaannya dan apalagi sekarang ada dana desa.
Ini kira kira bagaimana pembagiannya, Pak Bupati?
Pos-posnya yang diutamakan untuk membangun wilayah ini?
Sebetulnya kerja kerja pemerintah daerah sebetulnya, terutama masyarakat pemerintahan desa ini.
Kemudian ada juga dana desa mereka.
Nah, di dalam peraturan bupati juga kita sudah mengatur bahwa khusus untuk pemerintah desa.
Ketika menyusun RAPDDes-nya, maka itu harus diverifikasi oleh pemerintah daerah.
Melalui kecamatan sebelum ditetapkan oleh BPD-nya.
Nah, di sana kita melihat bahwa aspek untuk pemberdayaan masyarakat.
Kemudian padat karyanya berapa.
Termasuk di sana kita harus menyiapkan, memverifikasi anggaran mereka.
Untuk ketersediaan kesehatan pendidikan.
Termasuk juga kegiatan-kegiatan yang bisa menghasilkan kepada masyarakat kita.
Tadi disebut misalnya membuat homestay dan lain sebagainya.
Nah, di Kabupaten Wakatobi ini ada 75 desa.
Dan pasti berbeda-beda perlakuan di desa tersebut.
Nah, kita sudah menetapkan beberapa desa.
Yang menjadi pusat-pusat pengembangan sesuai dengan potensi desanya.
Nah, itu yang kita dorong.
Berdasarkan potensi desa di tujuh.
Dan ada Pak Arhawi melihat pemahaman ya dalam penggunaan anggaran ini.
Fokus dan alokasinya dan lain sebagainya.
Karena ini kan juga sesuatu yang cukup ini ya rumit ya untuk mengurus.
Kalau anggaran itu satu hal, tapi.
Penggunaan yang tepat itu kan juga menjadi kunci ya berhasilnya atau tidak penggunaan anggaran.
Jadi kita pantau, kita evaluasi secara terus-menerus.
Jadi ada 4 tahap pencairan anggaran desa ini.
Jadi setiap pencairan itu sebelum kita cairkan ke tahap berikutnya.
Maka ada pengawasan yang harus kita turunkan di bawah.
Apakah betul dia sudah melaksanakan anggaran yang kita sudah verifikasi secara bersama-sama.
Untuk mengalokasikan beberapa program yang menjadi prioritas di desa maupun untuk mendukung visi kabupaten.
Yang paling penting adalah ketika orang datang ke sini tanya tentang Taman Nasional Wakatobi.
Setiap orang bisa menjawab.
Tukang warung pun kalau bisa ditanya.
Oh, Wakatobi itu begini, begini, begini.
Oh, di sana ada ini, itu bisa bisa.
Nah, kalau itu udah bisa seperti itu udah jadi pariwisata dunia.
Nah, ini kan diharapkan menjadi salah satu dari pusat pariwisata 10 besar lah di Indonesia.
Sekarang saja sudah mungkin lebih banyak jumlah turis atau wisatawan mancanegara yang datang ke sini.
Tapi saya lihat masih belum terlalu ini ya dari segi penginapan dan lain sebagainya aksesnya.
Kira-kira apa ya strateginya Pak Arhawi, tapi menjaga kualitas wisata yang berlangsung di sini juga sesuai dengan tujuan-tujuan konservasi.
Jadi tidak bisa disamakan dengan wisata di tempat lain.
Karena di sini yang ditawarkan adalah keindahan khususnya bawah lautnya itu.
Jadi memang Wakatobi ini sudah ditetapkan oleh pemerintah pusat menjadi satu dari 10 destinasi pariwisata strategis nasional.
Nah, untuk memfilter ini karena Wakatobi ini.
Seluruh kawasannya adalah kawasan nasional.
Maka kita sebetulnya bukan butuh kuantitas, tetapi kita butuh kualitas.
Karena kita pahami bahwa ketika daerah ini menjadi mass tourism, maka bisa saja akan mempengaruhi atau berdampak terhadap beberapa kawasan yang kita proteksi menjadi kawasan-kawasan untuk.
Dijaga kelestariannya.
Sehingga kami pun juga sangat berhati-hati terhadap ini.
Dan justru akan mengurangi daya tariknya di masa depan.
Nah, pasti potensi yang kita miliki yang selama ini kita jaga dan kita pelihara bisa saja akan menjadi hilang.
Jadi dari aspek pembangunannya juga harus kita jaga.
Kemudian dari aspek masyarakat kita yang beraktivitas untuk menangkap ikan.
Ini dua hal yang memang harus sama sama kita jaga.
Sehingga utuhnya seluruh kawasan Taman Nasional ini betul-betul hari ini dan di masa yang akan datang itu tetap akan.
Idealnya karena memang pariwisata itu bisa jadi salah satu sumber yang pemasukan yang sangat bagus.
Apalagi dengan banyaknya turis mancanegara tentu spending powernya juga kan lebih.
Kira-kira punya target nggak?
Pak Rawi yang ingin misalnya dicapai dari wisatawan dan apa yang dari sumber-sumber lokal itu idealnya?
Hari ini kunjungan pariwisata Wakatobi di 2019 ini sampai bulan 10 ini sudah mencapai angka 20.
Dibanding tahun kemarin itu baru sekitar 22 ribu lebih, 2 ribu lebih.
Nah, memang hampir tidak kelihatan karena daerah ini sebetulnya karena pulau, bisa saja orang dia lewat udara, bisa saja dia lewat kapal.
Dan ada juga yang langsung direct dari Bali ke Pulau Tomia itu, Pulau Tomia itu.
Sehingga catatan kita, data kita telah mencapai di angka itu.
Nah, tentu hadirnya orang ke Wakatobi dalam rangka untuk melihat berbagai potensi yang dimiliki ini.
Masyarakat kita juga hampir tersebar di empat pulau ini telah memiliki rumah dan telah mereka menyiapkan alat diving itu.
Sehingga mereka tinggal memanfaatkan IT ini untuk menjual.
Sehingga datangnya itu.
Kadang-kadang tidak kelompok-kelompok, tetapi ada juga yang datang dengan keluarga dan langsung menginap di rumah-rumah warga.
Dan memanfaatkan.
Kesadaran untuk menerima ya daerah itu sebagai daerah wisata kan berarti kan harus ada hospitality-nya, harus ada standarnya.
Apalagi kan turisnya kan mancanegara paling tidak harus bisa berbahasa Inggris dan lain sebagainya.
Standar penginapan, sanitasi dan lain sebagainya ini bagaimana, Pak?
Karena ini kita masih lihat agak sedikit kurang ya, masih bisa dikembangkan.
Jadi kadang-kadang aneh orang datang ke Wakatobi ini, ya. Ada turis Jepang.
Turis Jepang itu hadir tidak ingin harus fasilitas yang mewah.
Tidak butuh juga harus.

Makanan yang harus standar sesuai dengan selera mereka.
Tetapi hadir di Wakatobi ini sebetulnya.
Hanya untuk merendam di pagi hari dengan beberapa jam, dan menurut mereka itu sangat luar biasa untuk kesehatan tubuhnya.
Kesehatan tubuhnya. Jadi yang dicari itu justru beda ya.
Kita dapatkan juga yang begitu.
Tetapi ada yang spesialis juga hadir itu bagaimana harus menyenangkan diri di satu pulau, dan itulah yang ada di.

Yang lain juga barangkali untuk kebutuhan penelitian.
Karena Wakatobi ini sebetulnya sudah ditetapkan oleh UNESCO menjadi salah satu cagar biosfer dunia.
Nah, Indonesia ini ada 10 termasuk juga di Wakatobi.
Dan ini bagian satu jantung dari Coral Triangle kan ya.
Berarti ada beban tanggung jawab yang khusus.
Tanggung jawab.
Nah, Bu Erna, ini karena kita harus bangga juga ya, ini merupakan salah satu dari jantung ini, Coral Triangle itu sendiri.
Apa kira kira cara cara misalnya kita mengembangkan wisata, apalagi di sini kan yang paling diminati itu yang bawah lautnya itu.
Memastikan supaya tidak rusak dan sustainable dan jumlah karangnya juga tetap sehat dan banyak.
Dan jumlah ikannya juga.
Kalau menurut pandangan saya setelah melihat di sini, saya melihat bahwa yang utama adalah manusianya.
Kita harus edukasi ini.
Edukasi tentang apa itu Taman Nasional, apa itu koral, apa itu Coral Triangle, dan seterusnya itu harus paham betul.
Orang Wakatobi itu harus paham betul itu.
Nah, ini harus kita persiapkan.

Pariwisata besar ke depan itu yang paling penting adalah kesiapan dari manusianya.
Nah, kita persiapkan masyarakatnya, kemudian anak-anak mudanya terutama.
Nah, kalau kita udah siap, saya pikir urusan tadi, urusan mau homestay yang mewah, mau homestay yang sederhana, itu menjadi pilihan-pilihan dari wisatawan.
Tapi yang paling penting adalah ketika orang datang ke sini tanya tentang Taman Nasional Wakatobi, setiap orang bisa menjawab.
Tukang warung pun kalau bisa ditanya, oh Wakatobi itu begini, begini, begini, oh di sana ada ini, itu bisa-bisa.
Nah, kalau itu udah bisa seperti itu udah jadi pariwisata dunia menurut saya.
Karena sering kali kita datang ke satu lokasi dan ketika kita bertanya, semua orang oh tidak tahu, itu suka.
Padahal harusnya mereka paling tahu dan harus memberi edukasi kepada wisatawan.
Oh, itu tidak boleh diambil.
Boleh dipegang.
Apalagi kalau itu sudah sampai seperti itu masyarakat di sini ya Pak.
Mudah-mudahan kita sepakat nih Pak Bupati. Kalau saya sih.
Dong ya. Dulu.
Tadi kita udah bilang bahwa di sini ada generasi pemuda pariwisata.
Generasi Pesona Indonesia.
Nah, itu barangkali cikal bakal yang bisa kita tumbuhkan.
Dan ini harus mengedukasi masyarakat.

Kami pahami bahwa Taman Nasional ini cukup luas dan pengawasannya juga membutuhkan personil yang banyak.
Sementara kami dari pemerintah, baik pemerintah kabupaten maupun kecamatan dan desa ini, hampir kita tidak memiliki kewenangan.

untuk menjaga kemampuan kita
untuk menjaga kemampuan kita
Kalau ide-ide untuk mengembangkan bisnis ya, karena kan salah satu tujuannya itu dengan kemitraan sosial ini kan supaya tingkat kesejahteraan juga meningkat. Yang paling cocok.
Ya, selain pariwisata itu dan tapi elemen elemen yang bisa meningkatkan ekonomi tapi konservasinya jalan terus, bahkan semakin bagus.

Ide-ide mungkin yang bisa di-share sama.

Sebetulnya dari konsep konservasi kita menempatkan masyarakat itu sebagai subjek dari konservasi sendiri.
Oleh karena itu memang kewajiban dari KLHK juga bagaimana masyarakat sekitar itu menjadi sumber informasi sehingga mereka itu bisa paham, bisa punya data ya tentang berapa ikannya ada berapa banyak, nama ikan itu apa dan seterusnya, itu bisa harus mereka punyai si masyarakat ini.
Nah, inilah yang akan menjadi modal menurut saya bagi siapa pun yang datang.
Apakah itu dengan tujuan riset.
Apa itu tujuan dengan pendidikan.
Apalagi untuk pariwisata.
Ini modalnya memang hanya di masyarakat lokal itu paham betul tentang apa yang mereka punya.
Ini PR mungkin ya.
Kira-kira kesiapan SDM di sini, Pak.
Arhawi itu bagaimana?
Khusus pemahaman dan ini apalagi kalau menerima tamu kan harus menjadi pemandu yang baik ya.
Spot spot untuk snorkeling atau diving yang paling bagus.
Atau sedikit cerita.
Mengenai macam-macam biota dan lain sebagainya. Jadi.
Jadi sebetulnya khusus untuk pencinta wisata diving ini, ya, dive ini.
Kita di sini sudah memiliki beberapa kelompok-kelompok masyarakat yang mendorong usaha itu.
Jadi sebelum mereka beraktivitas untuk dive.
Ada edukasi dari master dive-nya kita bahwa ketika beraktivitas untuk melakukan ini.
Apa saja yang harus dijaga, apa yang harus diwaspadai.
Sehingga itu terkoneksi dengan usaha kita dalam rangka untuk menjaga dan melestarikan terumbu karang kita khususnya.
Dan selama ini hubungan dengan Taman Nasional sendiri, karena Balai Taman Nasional ini bagaimana, baik Pak Rawi?
Yang saling inilah memahami.
Karena kesadaran ini mulai tumbuh.
Dan sebetulnya Wakatobi ini tidak memiliki potensi apa-apa jika di dalamnya tidak ada kawan-kawan dari Taman Nasional ini.
Sehingga setiap kebijakan seperti yang saya sampaikan itu kita jalan bareng.
Katakan ada di waktu-waktu tertentu ya untuk kita beraktivitas secara bersama-sama.
Untuk kita menanam mangrove.
Nah, ini rutin kita lakukan di beberapa kawasan di seluruh wilayah kawasan Taman Nasional ini.
Ini penting ya untuk menjaga erosi.
Dan mangrove ini sebetulnya mulai disadari juga sama masyarakat bahwa ternyata mangrove ini adalah tempat berpijaknya ikan.
Sehingga ketika ini terjaga, maka ikan pun akan melimpah ya.
Sehingga kebutuhan masyarakat.
Terhadap konsumsi lokal maupun usaha lain yang dilakukan oleh masyarakat nelayan kita ini akan bisa bernilai tambah.
Nah, kalau misalnya ingin tadi memiliki nilai tambah, mungkin kan perlu inilah kerjasama atau investasi dari luar misalnya.
Ini Pak Rawi welcome di sini.
Misalnya investor dari luar datang ingin membangun untuk pengolahan rumput laut.
Atau mungkin membangun penginapan dan bisnis diving dan lain sebagainya.
Ini bagaimana supaya tidak terjadi konflik juga dengan masyarakat?
Daerah tetap welcome sepanjang terutama investor ya.
Ketika mereka hadir, maka yang dipersyaratkan oleh Pemda yang selama ini telah kita jalin kerjasama dengan Taman Nasional ini, yang pertama kita sadarkan terhadap mereka.
Yang kedua, ada sebetulnya ya regulasi yang membuat kadang-kadang kita sulit ini di daerah.
Terutama Undang-Undang.
Yang kewenangan pengawasan itu sudah berada di provinsi.
Jadi ini yang selalu kami selalu apa?
Apalagi kalau tidak sejalan visinya ya.
Karena kami pahami bahwa Taman Nasional ini cukup luas dan pengawasannya juga membutuhkan personil yang banyak.
Sementara kami dari pemerintah, baik pemerintah kabupaten maupun kecamatan dan desa ini.
Hampir kita tidak memiliki kewenangan apa-apa lagi untuk menjaga ini.
Sehingga ini yang selalu saya suarakan kalau ada rapat koordinasi dengan pemerintah daerah.
Bahwa tolong ditinjau Undang-Undang 23 tentang masalah kewenangan pengawasan untuk diserahkan ke kabupaten.
Nah, sekarang ini kita ini hanya menonton saja kadang-kadang ini.
Tetapi karena adanya masyarakat apa.
Masyarakat adat kita ini sehingga mereka berani mendobrak ini walaupun aturan.
karena ini diikat oleh hukum adat
Apa responsnya dari provinsi mengenai hal ini?
Supaya ini kan ini sangat penting ya demi keberlangsungan daerah ini yang toh merupakan kawasan bupati kan.
Ini juga kita sudah sampaikan ke pemerintah provinsi.
Bahkan beberapa aspirasi sebetulnya dari masyarakat.
Mendapatkan respons positif atau bagaimana?
Nah, ini akan pemerintah provinsi selaku perpanjangan pemerintah pusat tetap juga mereka akan koordinasikan ini.
Dan Pak Darman juga ini Kepala Taman Nasional.
Saya sudah sampaikan ini bahwa Undang-Undang 23 ini harus dievaluasi ulang.
Karena perlakuannya pasti berbeda dengan daerah lain, khususnya kita yang berada di kawasan Taman Nasional.
Nah, Bu Erna mungkin bisa beri masukan di sini.
Karena ini kan penting terhadap bagaimana.
Daerah ini dikelola ya ke depan.
Kalau bicara undang-undang memang agak susah ya.
Karena untuk merubah undang-undang juga lama.
Tapi secara spiritnya.
Secara spiritnya sebetulnya yang harus dibangun memang kolaborasi.
Jadi kami dalam perhutanan sosial, Pak, khususnya melakukan terobosan untuk kerjasama dengan pemerintah kabupaten.
Di mana notabene kabupaten tidak punya kewenangan atas kehutanan.
Tapi perhutanan sosial kan adanya di kabupaten.
Kami lakukan dengan cara ko-kreasi.
Kolaborasi berkreasi, Pak.
Di beberapa tempat kami sudah mulai.
Itu di Bulukumba kami kemarin.
Hari ini kami di Pak Dirjen di.

Dan itu kita sedang promosikan kepada semua.
Mari kita kerjasama untuk berkreasi bersama.
Jadi kerjasama berkreasi bersama.
Jadi kita yang penting adalah bahwa di sini pengawasan memang mungkin terbatas dari Taman Nasional.
mungkin terbatas dari taman nasional
Menggerakkan perhutanan sosial, maka masyarakat ikut membantu, Pak.
Membantu pengawasan di tingkat tapak gitu.
Dan kemudian nanti dalam pengembangannya, pemanfaatannya memang butuh saling kerjasama.
Antara pemerintah daerah dengan pemerintah pusat dan pemerintah provinsi ya Pak ya.
Jadi mungkin ya kolaborasi.
Dan lain.
Jadi memang yang pertama harus dikomunikasikan dengan apa namanya, dengan harmonis ya.
Komunikasinya efektif, harmonis, sesuai saling menghargai posisi masing-masing.
Dan kita juga harus empati terutama.
Seringkali kan kurang tuh empati, Pak.
Kabupaten kasihan gitu ya.

Banyak keluhan memang dari beberapa kepulauan.
Karena semua adalah di provinsi dan pusat.
Tetapi ya dengan komunikasi akhirnya kami bisa bicara dengan pemerintah kabupaten dan kita laksanakan di tingkat.
tapi bagaimana pak
Seperti itu saja yang baru bisa dilakukan.
Provinsi.
Ini sepertinya ada masalah ini yang ingin di.
Sebetulnya kami dengan kawasan Taman Nasional ini hampir tidak ada masalahnya.
Karena semangat kita sama.
Bagaimana harus menjaga kawasan taman nasional ini agar bisa terjaga.
Mungkin komunikasi dengan provinsinya yang kurang bagus.
Tetapi yang jadi soal ini ketika ada masalah di daerah dan kita sampaikan ke pemerintah provinsi, kadang-kadang ini yang lambat.
Katakan izin untuk memberikan aktivitas terhadap kapal lingkar di daerah ini.
Di daerah ini.
Nah, kita menjadi penonton saja.
Dan kemarin juga di rapat koordinasi dengan gubernur saya sudah sampaikan itu.
Bahwa daerah otonom ini didorong agar bisa memiliki kemandirian dan membiayai sendiri terhadap daerahnya.
Dan bagaimana harus memanfaatkan potensi yang dimiliki.
Tetapi di satu sisi hari ini potensi yang kita miliki ini sudah mulai di.
Mungkin ini memang perlu.
Kan seperti ikan ya.
Pasti Wakatobi ini memiliki data ikan yang sangat minim.
Karena izinnya itu dari pemerintah provinsi, kemudian hasilnya itu bukan masuk ke daerah, tetapi bisa saja dibawa ke provinsi lain, bukan di Sulawesi Tenggara.
Ini memang masalah saya rasa bukan hanya di daerah sini tapi di mana mana juga ya.
Peraturan yang tumpang tindih, kewenangan yang tumpang tindih.
Tapi kita lihat saja yang kita miliki sekarang, mungkin apa yang kita bisa lakukan sebaik mungkin.
Dengan kewenangan yang dimiliki sekarang.
Apa sih gitu yang diimpikan, dan kalaupun ada bantuan atau investasi dari luar itu harusnya yang berbentuk seperti apa?
Sehingga pengembangan daerah ini juga sejalan ya dengan misi konservasinya sebagai taman nasional.
Kira-kira yang bisa dimanfaatkan dengan daerah ini merupakan ya punya status khusus sebagai otonomi, tapi juga bagian dari Taman Nasional dan punya beberapa desa.
Sekarang ini menjadi istilahnya mitra ya dengan PS ya KL dari Perhutanan Sosial dan Kemitraan Lingkungan.
Mau nggak ke depan ini justru di.
Tambah wilayah yang dijadikan mitra konservasi ini, Pak Arhawi?
Pasti kita akan perluas karena semakin kita perluas sebetulnya semakin positif karena ini akan melahirkan kelompok kelompok masyarakat kita yang memiliki tanggung jawab di dalamnya dalam rangka untuk memanfaatkan potensi daerah kita ini.
Hari ini baru di Pulau Wangi-Wangi dengan Darawa.
Nah, Tomia juga sebetulnya sudah ada, ya, kelompok masyarakat Kawati, ya, kemudian masyarakat ada Kawati, kemudian di Binongko juga sudah ada.
Jadi hampir seluruh wilayah Wakatobi ini sebetulnya sudah didukung oleh peraturan bupati yang seperti saya.
Sudah terasa kan sebenarnya benefitnya ada.
Tapi ke depannya itu bagaimana, Pak Roy?
Jadi kira-kira ya tadi kendala masalah peraturan.
Dan komunikasi ini apa apa saja kira kira tantangan lain yang masih merasa harus dibereskan ya?
Dalam mengelola daerah ini.
Karena juga salah terus terang ya, bagi kita yang datang ke sini sudah lama perjalanannya dan cukup mahal dan padahal bisa lebih inilah frekuensi misalnya pesawatnya juga bisa lebih ditingkatkan.
Saya sudah banyak sebetulnya, saya sudah dua kali saya audiens juga dengan Kementerian Pariwisata ya.
Bahwa Wakatobi itu setelah ditetapkan menjadi 10 destinasi prioritas pariwisata nasional.
Bagaimana dengan akses ke Wakatobi? Nah, hari ini baru kita miliki satu.
Nah, saya tidak bisa membayangkan ya.
Dengan daerah ini telah terpromosi dan hampir semua wilayahnya ini memiliki spot dive yang sangat luar biasa.
Kemudian atraksi budaya juga yang dimiliki.
Sangat luar biasa.
Untuk masalah budaya ini ada sekitar 32 budaya yang ada di tengah-tengah masyarakat ini.
Dan dengan semangat kita.
Mendorong ini pariwisata, maka setiap tahunnya itu ada festival di setiap pulau.
Ya, dalam rangka untuk menjaga dan memelihara budaya di daerah.
Jadi banyak ya.
Nah ini dipromosikan tapi mungkin juga nanti datangnya bagaimana, menginapnya di mana itu kan juga harus dipikirkan.
Jadi kita tetap berupaya agar.
Semua pengusaha pariwisata ini kita undang untuk menyaksikan kegiatan ini dan telah kita mengantisipasi.
Jika orang berminat di Wakatobi itu akan tinggi, maka kita bicara dengan pihak penerbangan untuk ada tambahan flight.
Ada tambahan flight.
Khususnya kalau ada event-event.
Kalau ada event-event spesial ini.
Dan.
Selama ini hampir tidak ada kesulitan.
Karena pihak penerbangan juga ketika kita bernegosiasi untuk kita.
Mereka juga diuntungkan kan?
Kalau misalnya banyak yang menggunakannya.
Tapi secara keseluruhan infrastruktur di kabupaten ini bagaimana Pak Arkawi?
Inilah yang saya cerita sama Ibu tadi bahwa Wakatobi ini 10 destinasi sekali lagi ya saya sampaikan.
Kemudian 2020 ini, dari pertama saya dilantik saya selalu mengatakan begini, 10 destinasi ini jangan dipikirkan lagi oleh selera Wakatobi, selera Sulawesi Tenggara, selera Indonesia.
Tetapi Wakatobi itu sebetulnya sudah harus dipikirkan oleh seluruh internasional.
Sehingga 2020 ini konsultan untuk mendesain.
Pengembangan pariwisata Wakatobi ini itu telah didorong oleh konsultan luar.
Dan 2020 ini diharapkan sudah akan tuntas sehingga 2021 ini sudah akan didukung dengan Perpres.
Nah, Wakatobi ini akan kelihatan ketika campur tangan pemerintah seperti yang saya sampaikan tadi itu di 2000.
Karena sudah akan didorong habis-habisan setelah Toba itu selesai di periode pertamanya.
Indonesia ini memiliki begitu banyak ya spot spot destinasi wisata yang sangat unik.
Tapi mungkin terakhir Bu Erna, karena kan ada tentu saja harapan-harapan yang kenapa misalnya daerah ini juga dipilih sebagai salah satu contoh ya untuk mengembangkan program kemitraan sosial ini ya, konservasi ini.
Kira-kira apa sih gitu yang diimpikan?
Pun ada bantuan atau investasi dari luar itu harusnya yang berbentuk seperti apa sehingga pengembangan daerah ini juga sejalan ya dengan misi konservasinya sebagai taman nasional.
Taman Nasional Wakatobi ini kan saya sampaikan tadi bahwa ini adalah kekayaan nasional kita ya, tentu ini bagaimana bisa berdampak juga ke depannya harapannya kita nih.
Menjadi sebuah destinasi yang bisa memberikan.
Devisa besar gitu ya, tetapi taman nasionalnya tetap terjaga gitu.
Nah, untuk itu memang kalau melihat tantangannya masih banyak ya Pak ya, kita masih banyak PR-nya gitu.
Tapi saya kira kita tidak usah berkecil hati, kita akan terus semangat saja.
Justru di situ banyak ini ya.
Opportunity, kesempatan.
Jadi SDM-nya saya kembali lagi, terus juga semangat kita terus saja Pak, nanti kita lanjut.
Kolaborasi antara kami KLHK dari pemerintah pusat dengan provinsi dan kabupaten kita jalin erat gitu.
Karena apa pun juga dampaknya bukan hanya untuk kabupaten saja, ini dampaknya untuk provinsi dan untuk nasional gitu.
Jadi marilah kita bantu 10 destinasi ini gitu. Jangan ragu-ragu ya Pak.
Jadi saya juga kolaborasi dengan lintas sektor juga.
Lintas sektor terutama nih dengan pariwisatanya, kami punya taman nasionalnya, kami jaga taman nasional.
Belum risetnya di situ.
Iya, risetnya ada di situ, kami jaga, risetnya bisa tersedia, pariwisatanya.
Silakan, dan nanti mungkin sektor lain bisa membantu yang lebih profesional di bidangnya masing-masing.
Ya, baik. Terima kasih Bu Erna dan juga Pak Arhawini.
Terima kasih banyak.
Sudah sunset ini luar biasa.
Ini mahal sekali karena apalagi kalau kita yang tinggal di Jakarta, ini kan sangat udara di Jakarta sangat ini polusinya tinggi, di sini kita bisa menghirup udara segar.
Jadi kalau belum ya berkunjung ke Wakatobi, saya rasa itu belum lengkap ya hidup kita.
Sekali lagi Pak Rahawi terima kasih dan juga Bu Erna, dan juga ini merupakan suatu daerah ya yang wajib dikunjungi ya, dan saya rasa juga kalau
Datang ke sini pasti akan merasa sangat bangga ya kita tuh tinggal di Indonesia, dikaruniai dengan begitu banyak keindahan.
Hanya kalau datang ke sini juga harus dengan semangat konservasi.
Semangat cinta lingkungan, cinta alam, tidak membuang sampah sembarangan, tidak merusak karang, dan juga membantu ya memelihara kawasan ini.
Karena ini merupakan kawasan yang diproteksi bagian dari Taman Nasional, dan tapi kita juga perlu datang ke sini.
Dan membantu ya untuk memberikan ya sumber-sumber ekonomi yang memang dibutuhkan oleh masyarakat yang tinggal di Kabupaten Wakatobi ini.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini langsung dari Pulau Wangi-Wangi di Wakatobi. Ya, udaranya memang wangi.
Jangan lupa saksikan CNN Indonesia di cnnindonesia.com dan juga di YouTube ya, Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye bye.